Makasih ya Mas, udah nganterin aku pulang.
Harusnya saya lah yang bilang makasih ke kamu.
Kamu udah bela-belain nemenin saya tadi pas ngerayain ulang tahun, padahal kan kamu tadi lagi sakit.
Gak apa-apa, aku seneng kok.
Aku senang masih bisa punya kesempatan untuk ngerayain ulang tahun kamu bareng kamu.
Ini Kiki bikinin minuman ramuan. Oh,
Pokoknya Mbak ini ada jahe, kunyit sama kencur.
Untuk mengembalikan stamina yang tadinya badannya Mbak Andin itu capek-capek.
Kenapa sih Ki, ada apa, ada yang pengen diomongin?
Mbak Andin tahu aja kalau Kiki mau ngomong sesuatu sama Mbak Andin.
kiki boleh gak kalau
kiki boleh gak kalau
kiki boleh gak kalau
kiki boleh gak kalau
Pulang kampung sebentar soalnya neneknya Kiki itu pengen Kiki pulang, Mbak.
Mungkin nenek kangen gitu sama Kiki.
Enggak, ya sakit ya gimana ya, Mbak, ya kayak sakit orang tua gitu loh, Mbak, kayak.
Bentar-bentar nangis, bentar-bentar pengen anak cucunya kumpul, tapi.

Dia biasa aja gitu.
Iya, makanya Kiki tuh takut nenek kenapa-napa kan.
Tapi kalau Mbak Andin nggak ngizinin juga nggak apa-apa kan, soalnya di sini juga butuh kehadiran Kiki.
Kamar buat nemenin Mbak Andin sama Ibu Reina Askara.
Nggak apa-apa. Kebahagiaan orang tua itu lebih penting. Jangan sampai nanti nyesal. Mbak Andin.
Beneran ngizinin Kiki buat.
Oh, Mbak Andin, makasih banget ya, Mbak Andin.
Selalu berpihak kepada orang yang baik.
Seperti Mbak Andin ya, Mbak.
Seneng Makasih Mbak. Itu minumannya. Iya.
Saya sebenarnya sakit apa sih, Dok?
Soalnya sebelum ini nggak ada keluhan.
Ibu telat makan, dan yang kedua.
Ibu juga kecapean.
Karena tensinya ini rendah sekali, Bu.
Makannya yang teratur ya.
Hari ini terlambat makannya.
Tadi itu, Pak, pas mama mau makan.
Keisha kan nangis.
Jadi akhirnya mama lupa makan.
Udah jagain Keisha terus. Iya.
Cuma kecapean sama.
Nggak teratur makannya ya?
Ibu, nanti diminum dulu obatnya.
Jika gejalanya masih ada,
Baru kita lakukan pemeriksaan selanjutnya, Pak.
Terima kasih ya, Dok, ya.
Ya, sama-sama. Ini resepnya, Pak.
Makasih banyak ya dok udah mau datang ke sini.
Ma, Papa antar dulu dokter ke depan ya.
Cepat sembuh ya, Bu.
Selama di sini, Keisha ikut kena imbasnya.
Semua orang pada perhatian ke Reina dan Mbak Andin.
Seakan-akan gue dan Keisha gak butuh perhatian.
Gue tahu gue yang salah.
Makanya gue di sini.
Tapi bukan berarti gue di nomor dua kan.
Yang sudah Anda lakukan.
Ini tidak sepele.
Ini adalah masalah yang besar.
Anda sudah terbukti.
Aku jadinya gak bisa deket kan sama Keisha.
Ricky lagi juga neror terus.
Terus sekarang Nino juga ikut ikutan sebel sama gue.
Ada apa, Bu Elsa?
Saya mau telepon suami saya.
Maaf, Bu, sudah malam, sudah tidak bisa menelpon lagi.
Sebentar aja, saya mau telepon suami saya.
Sekali lagi maaf, Bu.
Sebaiknya ibu tunggu sampai besok pagi saja ya.
Ya tadi tuh pusing banget, no.
Mungkin karena telat makan.
Daripada rebahan begini, Pak.
Mending kita bawa ke rumah sakit ya, Ma.
Tadi dokter udah ke sini no. Udah.
Katanya mama tuh cuma kecapean.
Sama.
Aku rasa.
Mama.
Mama itu kecapean ngurusin Keisha.
Dari dulu aku bilang.
Pakai babysitter, mama tetap.

aku gak mau
Udah lama seharusnya mama sama papa itu.
Waktunya untuk istirahat.
Bukan ngurusin aku lagi.
Apa besok Keisha.
Aku bawa aja ke kantor ya.
Biar papa bisa jagain mama dulu.
Tapi Keisha kan selalu dekat sama.

Makasih ya udah nganterin gue.
Yaudah kalau begitu gue langsung masuk ya.
Gue panggil adik gue.
Wah, aduh.
Kayaknya emang sehati.
Ya.
Atau mungkin kalian.
Jadi bisa tiba-tiba pas begitu kebetulan.
Tapi nggak ada yang pas sih.
Aneh bisa kebetulan gitu.
Oke, kakak masuk dulu.
Kat.
Ke siapa aja.
Tapi yakin kamu udah enakan?
Aku sih tadi udah tiduran juga.
Udah minum obat.
Udah enakan sih.
Kita langsung jalan.
Udah gak ada yang ketinggalan kan?
Udah, Mbak Mirna.
Senengin keluarga lo, khususnya nenek lo.
Lancar semuanya ya.
Pasti Kiki bakal bahagiain keluarga Kiki.
Mbak, selama Kiki pulang nanti.
Iya beres semuanya, tenang aja, aman sama gue.
Iya, cuma bentar ya. Nggak lama-lama ya.
Jam berapa sih ininya berangkatnya?
Oh, udah nih katanya Kiki.
Makanya tinggal nunggu kabar ini orang travelnya udah datang apa belum.
Orang travelnya udah datang, udah di depan.
Oh yaudah yaudah, Kiki siap-siap kalau gitu.
Ya, langsung ke depan ya.
Dia datang ya?
Tenang aja toh.
Salam buat keluarga.
Maaf untuk apa?
Saya terkesan memaksa kamu untuk ikut ngerayain ulang tahun saya.
Padahal kan kamu lagi sakit.
Ya ampun, Mas.
Aku juga gak keberatan.
Kalaupun keberatan, gak mungkin di sini sama kamu kan sekarang.
Aku ada kado buat kamu, Mas.
Soalnya aku juga belinya kan dadakan.
Ya gak apa-apa dong, Kat.
Malah saya yang bingung.
Kok kamu malah
Buru-buru banget ngasih kado.
Padahal kan kita belum sampai ke restoran.
Ya bisa kan dari tadi ini aku tenteng-tenteng.
Pasti kamu juga udah tahu kan.
Oke, tapi makasih ya.
Ya, kayak sebenarnya.
Situasinya selalu kayak gini.
Terus berdua sama kamu.
Ya nggak tahu kenapa ya.
Saya nanti akan lama gitu di.
Jangan ngelantur ah.
Lagi pula jangan terlalu lama juga di Sumateranya.
Nggak tahu, cuma feeling saya aja.
Untuk nge-review.
Tapi kita tuh sebenarnya bikin gimmick.
Misalkan mereka itu tidak kita nge-hire.
Tapi mereka harus nge-review dengan secara jujur.
Jadi seolah-olah tuh kayak nggak terkonsep, tapi sebenarnya kalian udah konsepin gitu ya.
Ya, seperti itu.
Jadi akan lebih bagus.
Kiki mau pamit pulang ya, Bu, Mbak.
Tapi Kiki janji kok Kiki pulangnya gak lama-lama.
Kiki langsung cepet balik ke sini lagi.
Saya yakin kok kamu pasti akan balik lagi ke keluarga Alfahri.
Kalau masalah itu mau jangan diragukan lagi. Mbak Kiki kan orangnya setia.
Iya. Ya.
Hati ya, salam buat keluarga ya.
uang jajan udah ada

Ibu tadi.
Iya mbak. Kiki pulang dulu ya Bu ya, Mbak Andin.
Kabarin gue ya. Iya. Atasnya itu isinya apa?
Tas daripada orangnya ya, Bu.
Masuk situ kayaknya.
Gitu saya cek Rena sama Askara dulu ya.
ntar lagi aku selesai kok mbak
Tapi seru juga sih, ada berapa influencer yang kamu hire?
Banyak sih, Ma.
Mungkin ada 200-an.
Feedbacknya juga sangat bagus sekali sih.
Senang mama lihat ya.
Terus gimana kabar Pak Surya, Bu Sarah?
Mama sama papa baik baik aja.
Mama juga kangen sama Bu Sarah, udah lama pengen.
Sehat-sehat ya tapi ya Pak Surya, Bu Sarah.
Mas, kamu mau pesan dessert gitu nggak?
Kamu kan lagi birthday. Kayaknya tuh nggak afdol deh kalau orang lagi ulang tahun terus nggak pesen kue.
Tunggu aja sebentar lagi.
Udah kamu pesen?
Kamu yang ulang tahun, kamu yang pesan.
Selamat ulang tahun ya.
Kami permisi dulu.
Bisa hidup bahagia selamanya.
Termasuk Pak Al.
Bisa cepat ditemukan.
Saya tiup ya.
Saya masih ada satu permintaan.
Kamu kan tahu sendiri.
Di sini setiap harinya ada live music.
Dan siap tamu bisa nyanyi kapan aja di sini.
Dan salah satunya sekarang kamu.
Satu lagu aja ya.
Silahkan duduk.
Mama udah lama sekali gak masuk ruangan ini.
Gak banyak yang berubah.
Emang sengaja, Ma.
Gak ada yang aku rubahin sedikit pun.
Aku masih pengen terlihat seperti ini.
Supaya kenangannya juga nggak berubah.
Aku biasa kerja di sini, Ma.
Soalnya kalau misalkan aku kerja di kamar.
Takutnya nanti Askara keganggu dan kebangun.
Walaupun udah jadi ruangan kerja kamu.
Tapi kamu banyak tidak merubah ruangan ini.
Masih sama seperti dulu.
Nggak terasa Mama udah.
Pergi lama meninggalkan.
Rumah dan ruangan ini.
Oh, udah SD malah ya.
Jangan-jangan dia udah gak butuh mama buat nganterin sekolah lagi.
Dia pasti sangat butuh sekali.
Karena kan aku juga.
Nggak bisa setiap saat.
Untuk nganterin Rena sekolah.
Karena ada kerjaan.
Dia pasti akan senang sekali kalau omanya nganterin.
Dan apalagi kan dia pasti senang banget bercerita.
Ngomong-ngomong aku udah pernah cerita belum sama mama?
Kalau Mas Al tuh.
Sebenarnya kasih kita video vlog-vlog yang dia dulu pernah bikin.
Iya, makanya waktu dulu tuh dia sibuk.
Sebelum pergi ya, sebelum berangkat.
Sempat ngata-ngatain dia.
Apa mau jadi vlogger atau apa?
Ya, dan dia simpan dengan sangat baik sekali di laptopnya.
Tapi biasanya aku sama anak-anak tuh.
Aku memperbolehkan mereka untuk ketemu sama papanya.
Di hari Sabtu.
di hari sabtu
Jadi kalian nonton bersama tiap hari Sabtu.
Apa mau nunggu besok aja biar sekalian bareng-bareng?
Ya, sebenarnya mama pengen sekali nonton, tapi nggak apa-apa.
Barengan aja nanti kita hari Sabtu.
Dia punya firasat.
Ada video yang kamu buat sebagai pengganti kerinduan kami akan kehadiran kamu.
Meskipun tetap saja rindu itu berat.
Rindu itu hanya aku bisa tuntaskan dengan bersujud dan berdoa.
Terus ngapain sih pakai di videoin?
Ma, aku pengen nanya deh soal kerjaan.
Boleh, boleh, ada apa? Mungkin mama bisa bantu.
Ya, sekarang ini.
Posisinya kan memang.
Di pekerjaan kan memang lagi gak ada masalah.
Ya ampun.
Kok belum tidur sih kamu?
Iya, kok gak tidur?
Tapi kok mama gak balik-balik?
Mama tadi ada keperluan dulu di sini sama Oma.
Rena sama Askara nunggu ya.
Soalnya Oma ngajakin Mama ngobrol terus.
Tenang, besok libur kok. Libur, mama libur ya.
Mama libur tuh besok.
Besok mama gak kerja.
Jadi kita bisa quality time.
Askara juga udah pulang.
Tidur di kamar. Udah tidur di kamar.
Ya udah biarin aja.
Kita bawa bareng-bareng.
Bobo bareng deh.
Mama jadi tinggal sendirian.
Udah mau diajakin sama.
Kamu langsung istirahat aja ya.
Nanti biar anak-anak sama aku aja.
Kasur di bawah.
Ya di kamar aja.
Juga gak ada Kiki.
Tidur ya, selamat istirahat. Bu Bos. Ya, Mir.
Mana nih? Tuhan ku cinta.
Ingin bersamanya.
Terima kasih.
Terima kasih ya. Sama-sama.
Ya ampun, Mas.
Kamu yakin suara aku bagus?
Ini aja sampai saya rekam.
Nanti malah pusing loh denger suara aku.
Ya enggak dong.
Ini ya buat nanti.
Nanti kan kalau pas saya ke hutan lagi.
Terus di sana kan pastinya akan susah sinyalnya.
Kalau menurut aku ya.
Kamu tuh jangan keseringan dengerin.
Takutnya nanti susah lupa.
Mau potong kuenya?
Udah tidur ya.
Yaudah, kalau gitu Oma mau bacain kamu buku cerita.
Kalau lagi bobo.
Mintanya dibacain.
Udah gak itu lagi deh.
Udah ngasih tau oma belum?
Oma, bola dunianya ada di tempat kerjanya papa ya?
Yaudah, ntar mama ambil dulu ya.
Oma jadi penasaran nih bola dunia ya.
Kamu mau baca globe.
Aku mau tahu tentang Amerika, Oma.
Oke. Nanti Oma bisa bantu jelasin ke kamu tentang Amerika.
Tentang dunia dunia lain di bola dunia itu ya.
Umayanya tuh lagi gak enak badan.
Biar Keisha gak sakit.
Nanti dapat jangki, jadi tidur sama papa ya.
Bentar, bentar, bentar, bentar.
Jangan, kamu lupa bawa sendalnya.
Nah, sini aja.
Eh, bener juga ya kata mama kemarin.
Mama kan pernah bilang.
Waktu mama buat main sama Keisha.
Itu cuma sebentar.
Walaupun cuma sebentar sama Keisha.
Gak apa-apa ya.
Nanti ada waktunya buat kita kumpul lagi.
Eh, bentar, bentar.
tanggal berapa ya
Tanggal berapa ya hari ini ya?
Nah, ntar lagi masuk sekolah.
Beli peralatan tulis.
Buku tulis ya.
Sini, mana peluknya?
Ya walaupun Andin pasti udah menyiapkan semuanya.
Tapi paling tidak.
Aku juga mau punya andil.
Hanya sebagai om baik.
Kamu yakin kamu mau tidur sama Keisha di sini?
Yang yakin lah, Pak.
Kan biar kemarin kemarin juga tidur sama Keisha.
Nanti kamu malah kebangun.
Harus bikin susu.
Dan kalau ganti pampersnya.
Kalau bahasa itu.
Bisa lah, Pa.
Lagian besok juga aku rencananya.
Aku bawa Keisha aja ke kantor sih, sayang, sayang.
Besok kan hari Sabtu dong.
Libur kan kamu?
Kan ada kerjaan sedikit, Pak.
Sekalian kita mau jenguk mama.
Mau ketemu Elsa juga, Pak.
Buat bobo ya sayang ya.
Papa.
Udah nganterin aku pulang.
Yang bilang makasih ke kamu.
Kamu udah bela-belain nemenin saya.
Tadi pas ngerayain ulang tahun.
Padahal kan kamu tadi lagi sakit.
Gak apa-apa, aku seneng kok.
Masih bisa punya kesempatan untuk ngerayain ulang tahun kamu bareng kamu.
Kamu harus janji sama aku untuk hati-hati kalau nanti balik ke Sumatera.
Apalagi pas masuk hutan.
Janji juga sama aku harus cepet-cepet balik.
Terus janji juga untuk.
Apa saya harus penuhi semua janjinya ini?
Insya Allah saya akan pegang semua janji ini.
Dan kamu juga doain saya ya.
Saya pengennya didoain kamu juga.
Ya, pasti aku doain.
Oma jadi penasaran ya, sekarang kamu lebih suka.
Mengamati globe bola dunia dibandingkan dengerin cerita dari buku.
Bukannya aku gak suka, Oma.
Aku masih suka kok sama buku cerita.
Oh gitu ya.
Kayaknya banyak sekali yang terlewati ya.
Selama 18 bulan Oma gak ada di rumah.
Nah, itu dia.
Sejak kapan dia ingat Rena?
Semenjak mama pergi.
Rena tuh udah mulai penasaran terus.
Nanya-nanya sama aku, Amerika tuh di mana.
Dia pengen tahu.
Akhirnya pakai bola dunia ini aku jelasin.
Jadi sebelum Rena tidur.
Aku jelasin kalau misalkan di sini.
Itu ada Amerika.
Di sini ada Kanada.
Semuanya aku jelasin.
Dan itu yang membantu dia untuk tidur cepat.
Ada gambarnya kan?
Aku jadi tahu berapa jauh dari Amerika.
Oh, berapa jauhnya kita dari Amerika.
Indonesia nih.
Terus ini ada benua Asia.
Terus ini ada China.
Nah, Texas di situ tuh. Tuh.
Texas tuh ada di Amerika.
Oma gak pakai kacamata.
Tahu nggak di.
Texas itu terkenalnya apa?
Di sana tuh terkenalnya koboi.
Banyak koboi di sana.
Ada banyak negara-negara bagian di Amerika.
Nah, kan kemarin.
Papa Al berangkat kerja.
Mau ke Chicago.
Nanti Oma beliin.
Peta dunia yang lebih besar ya.
Biar kamu bisa melihat ya.
Biar kamu bisa lihat nanti Oma tempel di dinding.
Jadi kamu bisa lihat negara-negara di seluruh dunia.
Terus kenapa dunia itu bulat? Ya.